Bagi Anda pecinta anjing di Surabaya, Jumat siang banyak yang melaporkan pelaku penyiksaan seekor anjing dalam sebuah video yang viral di media sosial Facebook.
Pelaku diduga merupakan seorang mahasiswa di sebuah universitas swasta di Surabaya.
Dalam video viral berdurasi 11 detik tersebut, pelaku menyiksa seekor anjing yang terikat jaring dengan balok kayu berulang kali. Geram dengan video viral penyiksaan seekor anjing oleh seorang pemuda di media sosial,
Melaporkan pelaku penyiksaan anjing tersebut kepada Sentra Pelayanan Kepolisian Terpadu Polda Jawa Timur. Aksi yang dilakukan.
pada seekor anjing yang terikat jaring berulang kali
Pada seekor anjing yang terikat jaring berulang kali. Dari penelusuran para pecinta anjing di Surabaya,
Pemuda pelaku penyiksa satwa tersebut diduga adalah seorang mahasiswa Fakultas Hukum Universitas Swasta di Surabaya.
Pecinta satwa ini menganggap perilaku keji yang dilakukan oleh sang pemuda telah melanggar hukum.
Sehingga dilaporkan ke polisi untuk memberikan efek jerah.
Dia melakukan penganiayaan terhadap anjing dan saya rasa itu tidak pantas.
Apalagi tersebar di media sosial.
Kita dengan kepolisian, beliau dikenakan pasal 3.
202 KUHP.
Jadi ada tuntutannya pidana ringan, juga ada administrasi.
Kita memberi efek jera kepada pelaku ya Mas ya.
Jadi ke depannya agar tidak terjadi ya untuk penganiayaan yang tidak bertanggung jawab.
Para pecinta satwa Dog Lover Surabaya ini berharap pelaku penyiksaan.
Tersebut segera diproses hukum.
Para pecinta satwa di Surabaya ini juga akan menggalang petisi dari pecinta satwa di kota lain di Indonesia.
Agar masyarakat berhenti melakukan aksi penyiksaan terhadap satwa.
Wahyu Pratama, Surabaya.